Menyentuh dan mencium Hajar Aswad adalah salah satu rangkaian kegiatan yang biasanya dilakukan jemaah haji saat melakukan tawaf mengelilingi Ka'bah.
Namun hal tersebut tidak mudah untuk dilakukan karena banyaknya anggota jemaah yang ingin melakukannya.
Lantas bagaimana sebenarnya hukum menyentuh dan mencium Hajar Aswad? Berikut liputannya.
Salah satu hal yang dirindukan oleh umat muslim ketika beribadah haji ke Mekah adalah menyentuh dan mencium Hajar Aswad yang terletak antara pintu Ka'bah dan Rukun Yamani.
Namun, menyentuh apalagi mencium batu yang berasal dari surga ini memerlukan usaha keras.
Sebab prosesi tawaf melibatkan hampir 3 juta anggota jemaah haji dari berbagai bangsa di seluruh dunia.
Apalagi jemaah haji asal Indonesia rata-rata berumur di atas 50 tahun.
Ukuran tubuh mereka pun lebih kecil dibanding jemaah haji asal Afrika dan Timur Tengah.
Jika tidak hati-hati bisa membahayakan diri sendiri atau orang lain.
Dari bimbingan haji itu ya ada.
Saran nanti kita ke sana di waktu-waktu senggang, nanti dikasih tahu waktunya.
Gitu. Yang penting bukan di waktu tawaf yang wajib itu.
Ya, habis sholat Isya atau di waktu-waktu tengah malam gitu, di waktu orang-orang mungkin tidur.
Majelis Ulama Indonesia menerangkan bahwa hukum menyentuh dan mencium Hajar Aswad adalah sunnah pada saat tawaf.
Jemaah haji bisa melakukan hal itu jika kondisi memungkinkan.
Bila tidak, mereka tidak perlu memaksakan diri.
Apalagi jika hal tersebut dilakukan dengan cara-cara yang tidak baik, misalnya menggunakan jasa calo.
Yang penting niatnya sudah ada. Kenapa harus tetap niat ada? Karena Rasulullah melaksanakan itu.
Penting kita itu meniatkan untuk itu kan. Kita ingin karena kita ingin mencium Hajar Aswad karena Rasulullah menjalankan itu.
Kita ingin mengikuti Rasulullah kan gitu. Akan tetapi tidak boleh memaksakan. Ya sudah, berjalan sebagaimana adanya.
Kalau memang rezeki akan dikasih oleh Allah.
Kalau tidak ya sudah, kita masih ada amalan yang lain.
Misalnya apa yang lebih anu lagi itu adalah misalnya berdoa di multazam, berdoa di pintu Ka'bah.
Itu banyak orang malah tidak fokus ke situ.
Hadisnya malah lebih jelas gitu.
Jemaah haji tidak perlu khawatir, menyentuh dan mencium Hajar Aswad tidak termasuk rukun atau syarat sah haji.
Bila tidak dapat mendekati atau menyentuh Hajar Aswad, jamaah haji cukup memberi isyarat dengan tangan ketika menghadap Hajar Aswad.
Edi Dwirianto, Jakarta.